Nantikan kehadiran Nation Fest di Gedung Purnomo Prawiro Universitas Indonesia, Rabu 30 Agustus 2022.
Sementara itu sebanyak 1.500 lansia kini masih dalam status tunda vaksin karena alasan kesehatan.
Apakah misalkan penyimbolan penggunaan angka tersebut?
Biar aromanya agak beda.
Maka hampir bisa dipastikan terjadi politik akomodasi dari partai partai politik di luar koalisi.
Semua pihak diminta tetap waspada terhadap banjir bandang dan longsor susulan.
Razia juga sering kali disambut protes.
Main di rumah aja gitu. Terus akhirnya ada tetangga gitu ngajakin.
Mie ayam biasa dibanderol seharga Rp24 sampai Rp28.000.
Membentang dari perbatasan Sukabumi Cianjur hingga Bandung Utara.
Secara faktual saya kira memang antara Jokowi dan PDIP, PDIP dan Jokowi sudah tak lagi bisa diharapkan kebersamaan.
Dia itu adalah rakyat memilih, Tuhan yang menentukannya.
Customer itu sebagai human.
Pada tahun ini diharapkan menjadi momentum kemajuan barongsai sebagai warisan budaya leluhur Tionghoa dan kejayaan olahraga barongsai tanah air.
Vanessa mengaku berkonsultasi langsung dengan ahli gizi sehingga tingkat kepercayaan pelanggan terus bertambah.
Semua yang berhubungan sama digital itu lebih diperhatikan.
Yang sering kali terjadi adalah.
Secara regulasi memungkinkan masyarakat yang mampu itu untuk berbayar.